Sebuah granat nanas yang diduga masih aktif ditemukan seorang warga Cimahi di antara semak dan dedaunan pohon bambu.
Tim penjinak bahan peledak Jihandak Brimob Polda Jabar langsung mensterilkan lokasi dan segera mengevakuasi granat.
Petugas dari anggota kepolisian dan TNI menyisir lokasi penemuan granat yang berada di kawasan perbukitan Jatinunggal,
Kelurahan Cibeber, Kecamatan Cimahi Selatan, Kota Cimahi, Selasa siang.
Tim penjinak bahan peledak, Jihandak, yang mendapat laporan warga langsung datang.
Kemudian mengevakuasi dan membungkus granat tersebut dengan alat khusus.
Granat ini dibawa ke markas Korps Brimob Polda Jabar.
lihat lihat kayak bentuk nanas gitu kan
Bambu ini kan, kena bambu langsung gelinding gitu kan. Berarti kirain batu kan. Pas dilihat-lihat kayak bentuk nanas gitu kan. Pas saya pegang ini kayak granat, saya taruh lagi situ.
Kemungkinan masih aktif ya, kalaupun mungkin kondisinya masih banyak karat gitu kan.
Tapi kemungkinan masih aktif itu kan, nanti belum diamankan gitu kan.
Diduga, granat itu merupakan peninggalan dari pelatihan TNI di kawasan tersebut.
Namun aparat kepolisian memastikan penemuan granat ini tidak ada kaitannya dengan aksi teror maupun ancaman terhadap warga.